Semarang meresmikan gedung coworking space Badan Riset dan Inovasi Nasional BRIN di Kompleks Balai Kota Semarang.
Di gedung coworking space ini nantinya akan ada 21 pusat riset yang mengakomodir 190 periset yang ada di Jawa Tengah.
Setelah ada di Lombok serta Bali, kini coworking space Badan Riset dan Inovasi Nasional BRIN resmi hadir di Kota Semarang.
Co-working space yang sebelumnya adalah kantor peningkatan produk dalam negeri di Kompleks Balai Kota ini difungsikan untuk menampung peneliti dan periset yang ada di Kota Semarang maupun Jawa Tengah dengan berkolaborasi bersama perguruan tinggi serta periset.
wali kota semarang mengaku beberapa peneliti yang berkontor di kota semarang juga berkontor di kota semarang
Penelitian yang sudah dilakukan oleh periset sangat bermanfaat bagi pengembangan Kota Semarang.
Selain alat pendeteksi banjir, longsor, pengendali emisi udara, ada juga sebuah inovasi yang bermanfaat bagi pertanian di daerah perkotaan, serta limbah yang bisa dialihfungsikan menjadi bahan bakar bagi nelayan.
Hari ini bisa meresmikan bersama-sama dengan waktu yang cepat gitu ya, co-working space BRIN untuk di wilayah Jawa Tengah.
Tapi kita ada di Kota Semarang.
Sehingga bisa mendapatkan hasil-hasil riset yang sangat luar biasa.
Mungkin tadi teman-teman juga sudah melihat ada beberapa penemuan-penemuan yang sangat luar biasa dan itu dibutuhkan oleh Kota Semarang.
Yang satu ada pendeteksi banjir, kemudian longsor, dan daerah aliran sungai.
Sementara itu, Sekretaris Utama BRIN sangat mengapresiasi adanya co-working space yang sangat dibutuhkan oleh periset dan peneliti dengan sarana serta prasarana yang memadai.
Pasalnya, di gedung coworking ini akan ada 21 pusat riset yang mengakomodir 21 periset di Jawa Tengah.
Bahwa sistem kerja di BRIN ini memang co-working space.
Dan ini menjadi satu model yang baik ya.
Bagaimana responsif dan inovatifnya ya, secara cepat bisa menyediakan co-working space.
Karena memang sebelumnya sudah ada di Semarang. Dan
Tadi sudah dilihat bagaimana ekosistem yang sedang terbangun di BRIN ini antar pusat riset yang berasal dari berbagai KL ini bisa berkolaborasi.
Dan dengan sistem yang terintegrasi ini jauh lebih mumpuni dan lebih kuat buat kita semua.
Dan kita sudah lihat ya, sarana prasarananya sangat memadai.
Jadi karena di sini ada 21 riset, 21 pusat riset yang ada di Semarang.
Adanya coworking space BRIN yang ada di pusat kota ini akan sangat memudahkan periset serta peneliti dalam melakukan pengembangan inovasi yang bermanfaat bagi masyarakat.
Heri Widodo, Kompas TV, Semarang, Jawa Tengah.